Tapi sempat melihat pelakunya?
Itu bawa senjata apa enggak, Pak?
Kalau senjata api.
Ke saya tidak.
Tapi yang saya lihat salah satu.
Di antaranya bawa parang.